Laga hari kedua pada pekan pertama Liga 1 Indonesia mempertemukan tuan rumah Persib Bandung kontra Madura United Minggu petang.
Dalam pertandingan yang disaksikan 14.000 bobotoh yang hadir di Stadion Gelora Bandung Lautan Api.
Persib Bandung yang tertinggal lebih dulu harus puas ditahan imbang Madura United 1-1.
Dua gol kedua tim dicetak oleh Hugo Gomez dan David da Silva.
Meski gagal menang, pelatih Persib Luis Mia Aspas mengaku puas dengan reaksi anak asuhnya yang mampu meningkatkan tempo permainan di babak kedua.
I think the match is a typical match, the start of the season. One match, difficult match for the.
saya pikir pertama kali membuat tim ini bagus dengan kemungkinan main untuk pemain main dengan baik
The wingers play very good, but this is the football. Demikian.
Sementara hal yang sama diungkapkan pelatih Madura United Mauricio Souza.
Ia mengaku laga awal musim merupakan pertandingan.
Yang sulit bagi kedua tim. Sabia do valor do adversário, mas o nosso time.
Esperava nada diferente disso. A gente não pode desconsiderar que é um jogo de estreia. Hasil imbang tersebut membuat
Persib dan Madura United kini berada di peringkat kelima dan keenam klasemen sementara Liga 1 Indonesia.
Freddy Bangun, Bandung, Jawa Barat.